Pada pagi pukul 8.30 tepat, suara riuh anak-anak mulai terdengar.
Tapi ini bukan di ruang kelas, melainkan di ruang obrolan aplikasi daring.
Puluhan anak di rumah masing-masing sibuk menari.
Mengikuti gerakan sang guru dari ruang sekolah.
Inilah salah satu aktivitas summer camp alias perkemahan musim panas.
Yang diadakan secara daring.
Semenjak pandemi COVID, siswi-siswi Surabaya Grammar School.
Mulai bersekolah dari rumah.
Tak terkecuali putra-putri pasangan Jeffrey dan Christina Salim.
Courtney Lin yang naik kelas 1 dan sang kakak Jason Salim yang naik ke kelas 3.
Kortelin bersama puluhan siswa lain mengikuti pelajaran dari rumah.
Yang dibimbing secara virtual.
Didampingi papanya, Cortelin tampak lincah menari.
Setelah menari, siswi yang akan memasuki SD ini menggambar.
Menggunakan bermacam krayon.
Selang sesaat giliran sang kakak, siswa yang naik kelas 3 ini.
Dengan semangat mulai menendang dan menggiring bola didampingi sang papa.
Latihan futsal berlangsung seru sambil tetap mengikuti instruksi.
Sang pelatih dari sekolah.
I'm happy and I so much fun.
I meet a lot of friends and a lot of teachers.
And I have a lot of activity over there.
Summer camp is from SG.

It's happy from adult to kids. Do you miss your friends during the COVID? Yeah.
Yes, I miss them.
Orang tua pun merasa lega karena summer camp ini memberikan kegiatan.
Bermanfaat selama school from home atau belajar dari rumah.
Kalau memang ada summer camp seperti ini sangat membantu.
Meskipun memang hanya dari
Memang agak berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Cuman cukup mengobati juga sih.
Jadi mereka punya kegiatan baru yang membuat mereka sibuk.
Kemah virtual ini tidak hanya berisi pelajaran rutin di kelas,
Namun lebih pada aktivitas yang dinamis dan artistik.
Dalam durasi sekitar 1,5 jam perharinya.
Anak-anak tidak melulu hanya menghadapi kertas, kemudian buku.
Kemudian menggunakan
And craft atau segala macamnya.
Tapi mereka juga akan bergerak, menyanyi, bahkan mereka futsal.
Mereka basket juga dengan cara online.
Itu mereka akan lakukan.
Secara psikologis pun kegiatan summer camp seperti ini.
Membuat anak tetap sibuk di masa pandemi.
Menjaga mood anak, dan tetap tersalurkan energinya.
Kan kita bedakan dulu antara tradisional sama virtual.
Dua-duanya ini selama tujuan dan sasarannya itu masih sama.
Menurut saya sih akan sangat bermanfaat untuk perkembangan psikologis dari anak-anak ya.
Kegiatan rutin tahunan ini telah berlangsung selama 5 hari penuh.
Menjadi penutup manis penghujung tahun ajaran.
Dan untuk menyambut tahun ajaran baru.
Dalam protokol standar pencegahan COVID-19.
Gancar Wicaksono, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.